Kalau gue kabur dari rumah, ya guanya kan bakal baik-baik aja. Tapi kalian gimana?
Tuh, udah gue duga Pak Rangga itu orang baik.
Biasa aja, lebay lu.
Kalau saya lebih setuju sama Bari sih. Kayaknya Pak Rangga orang baik-baik.
Lo yakin dari mana?
Itu kemarin masih ingat tidak di rumahnya? Kita disuguhkan makanan. Enak, enak sekali.
Gue yakin Acil pasti mau ngasih tahu.
Gue gak yakin.
Kalau saya belum mau jawab.
Kalian mau ke mana?
Gak usah, gak usah, gak usah.
Mending sekarang kalian tunggu gue di tempat biasa aja, nanti gue nyusul ya.
Kenapa nggak sekarang aja sekalian?
Gue kan tadi habis beli kuota, tapi gue lupa bawa duit.
Ya elah, Cil, pakai aja dulu duit gue. Nih.
Gak usah, gak usah, gak usah, gak apa-apa.
Gue gak mau ngutang sama dua orang sekaligus dalam satu hari. Tadi gue udah ngutang sama orang konter.
Udah mending sekarang kalian tunggu gue di tempat biasa ya.
Yaudah, duluan sana.
Ya udah deh. Susulin.
Udah, gak usah bantuin gue.
Gak usah bantuin.
Bukannya nolongin malah nyukurin.
Siapa ya yang bikin lubang di sini?
Dek, adik cantik.
Yah, nanyain Pak Komar lagi dah.
Be, udah belum ke rumah Pak Komarnya?
OTW kok dari tadi toh, Pi?
Mami itu butuh tanggal resepsi secepatnya.
Ini bentaran lagi juga nyampe nih.
Ini kenapa kotor banget baju lo?
Main kotor-kotoran di mana ya?
Habis gotong royong, kerja bakti ngebersihin got.
Perasaan mah ya di daerah sini ya.
Kalau mau ada kerja bakti itu ada pengumumannya.
Dari speaker masjid.
Speakernya belum beli.
Ada kok speakernya.
Tadi saya ketemu sama speaker ngomongnya gak gitu.
Taski, saya mau kawal istri dulu ya.
Eh, ganti baju dulu ngapa?
Bau, malu ntar kalau ketemu orang-orang.
Biar nggak bau, jangan dicium deh. Ye.
Kemarin usaha kalian jadi sia-sia.
Kita tuh cuma pengen nyelamatin elu.
Gue juga dukung Acil kok.
Bahkan dukungan gue lebih besar dari mereka berdua.
Makasih ya, guys.
Emang ada sahabat lain apa selain kita?
Kalian lah yang terbaik, the best lah pokoknya.
Tapi gue masih penasaran ya.
Mutusin untuk pulang ke rumah.
Ya, kalau soal itu sih tanya aja langsung ke Pak Rangga.
Kamu dua ini bagaimana, kah?
Acil sudah di lokasi.
Kamu dua ini bagaimana kah?
Bisa minggir dikit.
Yang minggir.
Kan situ yang bawa barang.
Bawain sisa barangnya ke belakang ya.
Lah, malah tidur.
Katanya mau bantuin, malah tidur.
Bantuin ya.
Lah, mana tuh anak?
Minuman apaan ya?
Cih, bahasa apaan nih?
Gua kagak tahu, kagak ngerti.
Baunya kenceng juga ya.
Orang kaya, ade-ade aja jenis minumannya.
Iya, kalau gue kabur dari rumah, ya guanya kan bakal baik-baik aja.
Tuh, udah gua duga Pak Rangga itu orang baik.
Biasa aja, lebay lu.
Kalau saya lebih setuju sama Baris sih.
Pak Rangga orang baik-baik.
Lo yakin dari mana?
Itu kemarin masih ingat tidak di rumahnya?
Kita disuguhkan makanan.
Enak, enak sekali.
Yaudah guys, gue balik dulu ya.
Gue mau nanya, waktu semalam lu pas sampai rumah.
Bokap lu marah nggak sama kita-kita?
Oh iya, gimana tuh?
Rumah aja sih.
Paling bentar lagi.
Jadi kalian siap-siap aja deh mendingan.
Jangan nakut-nakutin sih ya.
Iya Cil, serius lu?
Bercanda, bokap gue kan orangnya baik.
Pada panik. Udah gue balik dulu, bye.
Balik.
Jadi begitu, Bu.
Istri saya nih orangnya.
Jadi resepsi juga acaranya harus gede-gedean.
Kira-kira segede apaan ya, Pak?
Istilah kata mah spektakuler.
Eh, silakan diminum, Pak, minumannya.
Ini tumbenan ini minumannya.
Kan ini sirup dari hantaran bapak kemarinan.
Minuman rasanya agak aneh gitu ya.
Waduh, apaan ya?
Bentar ya, Pak.
Saya lihat dulu.